Jelang pernikahan Pangeran Harry dan Meghan Markle 19 Mei mendatang,
Sejumlah penggemar keluarga kerajaan pun sudah mulai berkemah di luar Istana Windsor.
Pengamanan di sekitar istana pun sudah ditingkatkan sejak Kamis waktu setempat.
Pernikahan pewaris tahta Kerajaan Inggris ke-6.
Pangeran Harry dengan aktris Amerika Serikat Meghan Markle tinggal menunggu hari.
Acara akbar itu rencananya akan berlangsung pada Sabtu 19 Mei 2018 mendatang.
Euforia pernikahan kerajaan ini pun terlihat dari banyaknya penggemar.
Yang rela berkemah di luar Istana Windsor selama berhari-hari.
untuk mendapatkan kesempatan melihat pasangan kerajaan tersebut.
Saat mereka berjalan melalui kota di atas kereta kuda. I want them to come through those gates.
Tidak hanya untuk para pendatang.
Acara pernikahan Pangeran Harry dan Meghan pun sangat dinanti oleh masyarakat lokal.
Acara ini pun menjadi ajang temu kangen teman-teman yang sudah lama tak berjumpa.
It's colourful. See so many people come together from all walks of
Life, different countries.
Even people who live locally that don't come here that often, even they're coming.
bahkan mereka datang lebih lebih setiap hari
Nice to have everyone come together.

So it's quite good for the community, everyone's coming.
In, it's bringing in more business as well, and we're getting more business.
But yeah, it's just a great vibe for everyone.
Diperkirakan akan ada lebih dari 100.000 orang yang akan turun ke kota Windsor.
Guna menyaksikan pernikahan akbar tahun ini.
Mengantisipasi hal tersebut,
Operasi pengetatan keamanan pun ditingkatkan sejak Kamis waktu setempat.
Para polisi bersenjata pun ditempatkan guna berpatroli di sekitar kastil.
Hingga pernikahan kerajaan berlangsung.